Satu keluarga di Palembang, Sumatera Selatan ditemukan tewas dengan luka tembak di kepala polisi.
Masih menyelidiki kasus pembunuhan tersebut.
Dikutip dari detik.com,
Satu keluarga yang ditemukan tewas adalah Franciscus berusia 47 tahun.
Margareta 45 tahun, Rafael 18 tahun, dan Katie 11 tahun.
Seluruh jenazah telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Palembang untuk diotopsi.
Kasubdit Jatanras Polda Sumatera Selatan AKBP Yoga Baskara menyatakan berdasarkan keterangan warga,
Pemilik rumah masih terlihat mengobrol dengan warga kompleks Selasa malam.
Polisi hingga kini masih menyelidiki kasus dugaan pembunuhan ini.
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Dono Purwanto di Kecamatan Kalidoni, Palembang, Sumatera Selatan.
Selamat siang, Dono.
Selamat siang, Elvira.
Dono, apa informasi terakhir dari pihak kepolisian?
Ada 4 jenazah yang ditemukan.
Mereka adalah satu keluarga ditemukan di sebuah rumah dengan luka tembak.
Apa perkembangan informasi terkini?
Kasus ini?
Baik, saat ini di lokasi masih terlihat ramai.
Polisi sudah melakukan olah TKP dan mengamankan sejumlah barang bukti.
Saat ini rumah masih dipenuhi oleh tetangga dan sejumlah jurnalis.
Dan semua empat mayat yang ditemukan meninggal dengan luka tembak di kepala.
Atas nama Franciscus Saverius Ong, Margaret Yentin Liana.
Sudah dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Bayangkara Polda Sumsel.
Untuk dilakukan visum dan otopsi.
Dan saat ini polisi masih melakukan penyelidikan.
Belum diketahui motif terjadinya pembunuhan satu keluarga ini.
Informasi dari pihak kepolisian, jenazah ini ditemukan di dalam satu kamar.
Satu ruangan atau seperti apa di lapangan?
Di lapangan ini ada rumah.
Milik Francisco ada terdiri dari dua rumah yang dijadikan satu rumah.
Satu rumah merupakan kantor dan satu rumah untuk dihuni oleh mereka satu keluarga.
Dan melihat dari kronologis ketika jenazah ditemukan.
Pertama, Franciscus menembak atau diduga menembak istrinya.
Dan ditemukan tewas di situ.
Selanjutnya di kamar.
Anaknya yang laki-laki.
Kemudian dia ditemukan bersama anaknya yang paling kecil.
Kathleen Franciscus umur 11 tahun.
Dan masih menggenggam pistol dalam keadaan terbujur di ranjang anaknya itu berdua.
Dono, apakah ada informasi dari warga siapa sosok pemilik rumah?
Karena keterangan dari pihak kepolisian.
Tadi malam, Selasa malam, warga menyatakan masih sempat berbincang dengan pemilik rumah ini.
Jadi jam 9 malam.
Franciscus Xaverius Ong ini masih mengobrol sama sejumlah karyawannya dan tetangganya.
Ada juga komunitas burung yang berkumpul di rumahnya.
Namun jam 11 malam.
Diketahui Fransiskus membuat mie instan untuk dirinya sendiri.
Diduga mungkin kejadian terjadi di dini hari jam 12 atau jam berapa gitu di dini hari waktu itu.
Berdasarkan keterangan warga, apakah mendengar ada suara keributan atau ada suara tembakan?
Dari keterangan warga, hanya mereka mengetahui.
Terlihat mengobrol malam itu tanpa mendengar adanya suara keributan ataupun tembakan.
Yang aneh juga di sini ada dua orang asisten rumah tangga Fransiskus.
Mereka mengetahui kejadian ini ketika akan membangunkan anak-anak.
Korban ini untuk sekolah.
Ternyata ketika dibangunkan tidak bangkit dan didapati luka di bagian kepala.
Oleh karena itu dilaporkan ke polisi sehingga polisi mendatangi lokasi.
Kemudian apakah kita tahu tadi Anda menyebutkan saat ini olah tempat kejadian perkara masih berlangsung.
Apakah ada keluarga yang berkomentar mengenai kasus dugaan pembunuhan ini?
Sampai saat ini belum ada pihak keluarganya yang lain.
Hanya tetangganya yang tahu sepintas bahwasannya korban ini bekerja sebagai supplier bagian alat tulis kantor.
Dono, tadi Anda mengatakan ada dua asisten rumah tangga yang berada di rumah tersebut.
Kemungkinan pada saat kejadian penembakan berlangsung.
Apakah mereka juga saat ini turut diperiksa sebagai saksi?
Apakah juga ada warga sekitar diperiksa?
Sebagai saksi oleh pihak kepolisian?
Ya, saksi di asisten rumah tangga yang tinggal satu rumah dengan korban bernama Novitri dan Sarah.
Mereka juga dimintai keterangan terkait kronologis terjadinya satu keluarga yang tewas ini.
Namun belum ada keterangan jelas dan polisi belum merilis keterangan resmi untuk kejadian ini.
Baik, sambil menanti keterangan resmi dari pihak kepolisian, Dono Purwanto.
Terima kasih informasi Anda langsung dari Sumatera.